Rangkaian upacara peringatan detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia di
Halaman Istana Merdeka dimulai dengan prosesi kirap bendera pusaka dan teks proklamasi yang
Dimulai pada pukul 8.10 waktu Indonesia Barat. Adapun rute kirap tahun
Ini menempuh waktu yang lebih lama dengan jarak yang lebih panjang, yakni melalui Silang Monas.
Patung Arjuna Wijaya, Jalan Medan Merdeka Barat, dan berakhir di halaman Istana Merdeka. Dan Polri sangat-sangat disiplin, tegas, tegap gitu ya dalam menjaga. Rangkaian
Kirap terdiri dari marching band oleh TNI Polri, dua petugas pembawa teks proklamasi, dan duplikat.
Bendera pusaka dari Paskibraka 2022 yang menaiki kereta kencana Ki Jagarasa diiringi.
Dengan 15 pasukan berkuda. Tampak masyarakat berkumpul di kawasan Jalan Medan Merdeka Barat.
Untuk melihat prosesi kirap ini. Dan tentunya keberagaman ini adalah Spesial mau lihat ini nih, hari kemerdekaan.
Tadi lihat ada parade sedikit ya tadi ya untuk bendera ya untuk dikibarkan. Oke. Ada.
Persiapan khusus nggak sih Pak untuk hari ini Pak? Oh sih ya, spesial, beli baju. Pagi-pagi sudah kemari.
Kita mau menyambut Hari Kemerdekaan Indonesia, mau nonton upacara di itu Monas. Sekalian mau lihat.
Kirap dari SMP kita. Soalnya dari awal tuh SMP kita tuh.
Ngadain buat pakai kebaya atau baju adat yang ada di Nusantara. Jadi kita sekalian udah pada rapi-rapi.
Kayak gini mau ke Monas aja. Datang kepada Ibu Siti Nurbaya Bakar, Menteri. Seperti diketahui, tahun ini adalah tahun
Terakhir perayaan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia di Istana Merdeka, Jakarta. Mulai tahun
Depan perayaan akan dilaksanakan di IKN Nusantara. Hal ini pun membuat sejumlah masyarakat

maka kalau sedih sih soalnya biasanya kalau misalnya ada masyarakat sedih soalnya kalau misalnya ada
Monas ada kayak apa namanya upacara-upacara besar kayak gini, hari-hari besar itu kayak rame.
Nanti kalau misalnya udah pindah tuh kayaknya suasana Jakarta bakal sepi, hening gitu. Sedih.
Banget. Semoga sih maunya ya, maunya upacaranya di Jakarta aja deh, ibu kota pindah ke IKN nggak.
Apa nggak tahu ya, seperti ada terikat batin dengan upacara 17 Agustus karena saya mengikuti.
Sejak zamannya Pak SBY. Selain dari tingginya antusiasme masyarakat saat prosesi kirap berlangsung,
Sejumlah penjual aksesoris kemerdekaan meraup keuntungan pada hari ini. Alhamdulillah hari ini.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta, dan juga sejumlah anggota kepolisian dari Polda.
Metro Jaya juga telah mengamankan kawasan kirap serta membuat beberapa rekayasa lalu
Lintas agar prosesi kirap dapat berjalan dengan lancar. Yang mengenakan berbagai sebagai simbol 70. Tim Liputan CNN Indonesia.